Ini hanya percikan api yang sangat kecil.
Sangat gampang dipadamkan.
Bahkan tidak akan mempan.
Atau bahkan hanya sekedar menggores kulitku.
Ilmu kanuragan macam apa ini?
Sungguh gampang mempermainkan emosi anak muda di depanku ini.
Aku akan menunggu satu kesempatan lagi.
Sampai dia benar-benar kehilangan konsentrasi.
Ada apa ini?
Ada orang di kamar Subang Larang.
Aku harus melihatnya.
Hilang, roh-roh yang terbuang.
Tangkap dan hancurkan manusia ini.
Kini, terimalah kematianmu.
Dia menguasai ajianku.
Tapi aku ingin tahu, apakah dia bisa menguasai jurus membelah ragaku.
Jurus membelah raga.
Aku tahu jurus ini.
Aku melihatnya.
Jurus membelah raga menjadi tujuh.
Aku harus menguasainya.
Ya, aku harus menguasai jurusmu.
Jika kau bertanya, apakah setelah kau mati, kau masuk surga atau neraka?
Aku tidak tahu.
Tapi jika kau bertanya, apakah kau bisa masuk surga?
Tentu akan kujawab.
Kau takut kalau aku membunuhmu?
Kau takut dengan namanya kematian.
Tidak ada jawaban jujur.
Saat orang mengalami ketakutan.
Aku tidak takut dengan kematian.
Karena aku tidak merasa terancam olehmu.
Aku ingin melihat jurus itu sekali lagi.
Ya, aku harus melihat sekali lagi.
Agar aku bisa menguasainya.
Sepertinya aku mengalami luka dalam yang serius akibat pukulan penyusup itu.
Siapa dia sebenarnya?
Jasadmu akan membusuk.
Hingga kau tidak akan pernah sampai ke Nirwana.
Aku sepertinya mengenali matanya.
Kurang ajar kamu.
Kamu mengganggu keponakan tercintaku.
Aduh, aku bisa celaka kalau dia sampai mengenaliku.
Sebaiknya aku segera pergi dari tempat ini.
Mau lari ke mana kamu?
Dadaku sakit sekali.
Rasanya seperti dibakar.
Apa yang kamu rasa di dalam tubuhmu?
Syukurlah kalau kamu baik-baik saja.
Aku bangga kepadamu.
Dadaku sakit, Wak.
Uwa berjanji, Uwa akan menangkap perempuan busuk itu.
Wah berjanji, kamu tenang saja keponakanku.
Tetapi kita tidak boleh menyerah.
Kita harus segera menemukannya.
Agar aku bisa membuktikan dugaanku selama ini benar.
Bahwa sosok di balik penopeng itu adalah Prahasini.
Baiklah, Rai. Mari.
Aku sangat merindukanmu.
Terima kasih karena kau telah menyelamatkanku.
Untung aku cepat datang.
Kalau tidak, entah apa yang terjadi.
Karena Walang Sungsang dan Rara Santang hampir mengetahui.
Sekali lagi maafkan aku.
Sekarang juga buka topengmu.